Dalam rekaman CCTV, tampak seorang pemuda yang kesulitan membongkar kotak amal.
Yang berada di depan pintu masuk sebuah masjid.
Lantaran tidak menemukan alat bantu.
Sang pemuda akhirnya membawa kotak amal tersebut di depan masjid.
Peristiwa pencurian ini diketahui terjadi Selasa dini hari lalu.
Pengelola masjid menuturkan.
Aksi pencurian kotak amal bukanlah baru pertama kali terjadi di daerah ini.
Sebelumnya, sudah ada dua orang pelaku yang terekam kamera CCTV.
Dilaporkan pada pihak berwajib untuk mendapat penanganan lebih lanjut.
Aksi pencurian uang dalam kotak amal masjid juga terjadi di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Dalam rekaman CCTV, terlihat dua pemuda masuk dengan membawa karung plastik dan memakai penutup muka.
Setelah mengambil uang dan memasukkan ke dalam karung plastik,
Keduanya langsung kabur lewat pintu yang sama.
Akibat kejadian ini, diperkirakan Masjid Minhajul Abidin kehilangan uang sebesar 15 juta rupiah.
Karena selama 1,5 tahun.
Kotak amal ini belum pernah dibongkar.
Kurang lebih nominal 15 juta. Sudah berapa lama tidak diambil? Satu tahun 5 bulan kira-kira.
Aksi pencurian kotak amal di masjid ini bukan kali pertama.
Melainkan aksi yang ketiga.
Sehingga pengurus takmir masjid berinisiatif memasang kamera.
CCTV. Aksi dua pelaku bobol kotak.
Mal juga sudah dilaporkan kepada pihak Polsek Jatirejo, Mojokerto.
Tim Liputan CNN Indonesia.